Konstruksi tiang penyangga proyek pembangunan tol Bor lanjutan di Jalan Soleh Iskandar, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi ambruk saat pemasangan balok penyangga tak kuat menahan beban.
Akibatnya dua orang pekerja dilaporkan terluka hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Sementara arus lalu lintas dari Bogor menuju Parung terpaksa dialihkan lantaran ruas jalan utama ditutup.
Puluhan petugas Marga Sarana Jabar Rabu pagi sibuk mengevakuasi reruntuhan tiang penyangga tol yang roboh di Jalan Raya Soleh Iskandar, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat.
Bahkan sejumlah alat berat juga diterjunkan untuk mempercepat proses evakuasi material reruntuhan.
Kejadian berlangsung saat sejumlah pekerja memasang tahap akhir konstruksi pierhead atau tiang penyangga jalan tol.
Mendadak balok penahan dinding cetakan di atasnya roboh hingga membuat isi coran dan material beton longsor.
Menutupi ruas jalan.
Akibatnya, dua pekerja proyek dilarikan ke rumah sakit lantaran terluka usai tertimpa reruntuhan.
Belum diketahui pasti penyebab kejadian.
Komite Keselamatan Konstruksi masih menyelidiki penyebab pasti kejadian tersebut.
Jatuhnya beton di pierhead atau di tiang kepala tiang P, tiang penyangga 109 terjadi pada hari Rabu tanggal 10 ya. Penyangga.
Tidak ada korban jiwa, hanya dua orang luka ringan.
Yang sedang dirawat di Rumah Sakit Hermina.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di jalur penghubung utama Bogor-Tangerang terpaksa dialihkan melalui jalur Taman Yasmin dan Kemang.
Untuk rekayasa lalu lintas, arah dari Warung Jambu mau ke Parung, kita alihkan melalui Simpang Yasmin.
Tel Yasmin di sana ditekuk kirikan, nanti keluar Simpang Seplang.
Arus baliknya, kiriman arus yang dari Parung.
Menuju Bogor, belok kanan arah Simpang Seplak Yasmin.
Petugas Satlantas juga melakukan rekayasa buka tutup arus motor guna mengurai dampak kemacetan parah di kedua arah.
PT Jasa Marga membenarkan insiden cor beton proyek Jalan Tol Bogor Outer Ring Road atau BOR yang diambrol di Jalan Soleh Iskandar, Kota Bogor.
Dalam rilis yang disampaikan Rabu pagi, Jasa Marga dan PT MSC memohon maaf atas ketidaknyamanan.
Yang terjadi akibat kejadian ini. Dalam rilisnya, PT Jasa Marga menyebutkan insiden terjadi di Pier 109, tepatnya di depan perumahan Taman Sari Persada.
Bisa berlangsung dengan waktu yang tidak terlalu lama.
Karena bagaimanapun ini juga salah satu proyek strategis nasional.
Yang harus selesai pada akhir Desember 2019 ini.
Pak, terakhir informasi yang kami terima.
Pagi tadi jalan masih ditutup, perkembangannya hingga siang ini seperti apa?
Sampai kapan jalan ini akan ditutup?
Sampai saat ini masih ditutup, kami masih melakukan pembersihan.
Tapi kami optimis mungkin sekitar 1 atau 2 jam lagi paling lama.
Jadi siang ini mungkin sekitar jam 14 sudah bisa dilalui kembali oleh umum.
Baik, terakhir Pak, kita mendapatkan informasi ada dua orang yang mengalami luka ringan.
Akibat insiden ini bisa dijelaskan kondisinya saat ini seperti apa?
Ya, kondisinya luka ringan dan sudah dilarikan ke apa namanya, sudah dilarikan ke RS Hermina.
Dan mendapat.
Perawatan yang intensif di sana.
Karena memang mereka pada saat kejadian kan tertahan harness ya.
Jadi mereka tidak bisa, apa namanya, tidak bisa melompat atau apa, tertahan harness. Jadi.
Tapi hanya luka ringan saja terkena percikan dari beton yang tumpah tersebut. Gitu.
Baik, Pak Dwimawan, terima kasih informasi Anda siang ini.
Sama-sama, Mbak Elvira.